Neng, bubur, Neng.
Iya, masih ada.
Masih banyak kok.
Kenapa masih banyak?
Emang lagi sepi ya?
Kok tumben udah pulang?
Nggak main futsal dulu?
Ada pelajaran tambahan.
Udah jajan di luar.
Ini dibungkus.
Kok tumben amat?
Masuk dulu ya, Mah.
Dari tadi di warung.
Tadi saya kasihkan mencatur sama Laras.
Banyak yang beli mah.
Alhamdulillah, laris manis.
laris tadi beli gara gara
Kamu nanyain Laras?
nyari penyakit lo
Lagi susah malah ketawa.
Mana sini duit gua balikin.
Lupa gue, Mot.
Ntar gue ngider aja sekalian pulang.
Sebentar aja, Det.
Ngapain sih lu buru-buru pulang?
Siapa yang buru-buru?
Emang udah siang.
Mie ayam dari mana?
Maksud gua beli di mana?
Tuh di warung deket Gang Senggol.
Kok lu belinya cuma satu?
Soalnya ini porsinya gede.
Kalau beli satu, Bobby udah kenyang.
Kalau beli dua, kekenyangan.
Bukan buat lo.
Lagi buat gua.
Ngapain lu duduk di situ?
Kalau cowok suka ngasih ke cewek,
Tandanya apa ya?
Tandanya ada maunya sama sama situ.
Lu mau ke mana, Ndro?
Saya mau pulang juga.
Situ kan ada yang nemenin.
Makasih ya, Sur.
Pakai tangan aja, Kong.
Bur. Yang hijau. Bur.
Yang sepi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bob, masuk sana. Ya, Kong. Chef Bobby. Be. Pada dari mana lu?
Dari rumahnya Haji Murod, Beh.
Itu Babe. Nangkap ular apanya, Be? Kan Babe teh di depan rumah. Masa sama ular aja lu takut?
Im. Siapa yang takut, Rod? Gua di luar ngejagain si Mae. Bur! Cang cakep banget. Neng.
Bubur, Neng? Iya, masih ada.
Masih banyak kok. Kenapa masih banyak? Emang lagi sepi ya? Kagak, Neng, kagak sepi. Bikinnya
Kebanyakan. Jadi ya sisanya masih banyak. Oh. Mau makan di sini apa dibungkus, Neng? Dibungkus.
Berapa bungkus? 10 bungkus atau 20 bungkus? Satu aja, kenapa banyak-banyak? Emangnya buat pengajian?
Ngapa lo? Mau? Kagak, gue udah kenyang. Tadi makan nasi uduk sama es cendol.
Es cendolnya barusan. Oh, kirain.
Gua makan nasi uduk dicampur es cendol. Kali aja, kan lu orangnya begitu. Begitu? Begitu bagaimana maksud lu, Im? Ya begitu.
Udah tuh Beji. Ah, Im, lu bikin gue jengkel. Egois lu, Im. Lu mau gado-gado? Walau lu mau.
Atuh be. Ntar gua suruh bikinin mantu gua ya. Pulang. Iya, Bang Ojak. Udah ditungguin tuh.
Ya, saya masuk dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lama amat. Ngantri, Mak, tadi.
Emang apaan isinya, Mak? Telur, krecek, kulit, ayamnya mana? Ayam, Mak. Emang lu tadi beli yang berapa?
Ribu. Kalau 20.000 paketnya lengkap.
Ada ayamnya. Ini mana? Bener, Mak. Ojak ngasih 20.000. Lu jangan korupsi ya. Kagak, Mak. Udah, ah, udah males. Mak kagak.
Makan aja sono. Pokoknya mak kagak mau tahu. Balikin duit mak 60 ribu.
Sekarang Gue lapar lagi. Lu mau gado-gado? Kalau ada boleh. Surti. Nggih, Be.
Apes banget gua. Pur, kalau datang-datang udah kayak gini mah pasti urusannya mertua.
Siang pakai gudeg. Alhamdulillah.
Enak, Im. Mantu gua yang bikin. Uluh, uluh, Pak Haji aja kali lagi lapar. Ah, lapar gimana?
lapar ah ah
Kan tadi udah makan nasi uduk sama cendol. Tadi pagi. Gue makannya tadi pagi.
Alhamdulillah. Kamu teh tumben bawa makanan, Jak. Doyan? Iya atuh, Jak. Udah lama, Jak, nggak makan gudeg. Ya udah.
Kalau gitu 20.000.